Kita ke informasi selanjutnya, Indra Sutowo memenuhi panggilan pemeriksa KPK sebagai saksi dalam kasus korupsi PT Garuda Indonesia.
Setelah diperiksa selama 6 jam, Indra menolak memberikan detail isi pemeriksaan dan hanya mengatakan ia kooperatif dengan segala langkah KPK.
Putra pengusaha Adi Guna Sutowo, Maulana Indra Guna Sutowo, diperiksa oleh KPK.
Indra Guna adalah saksi bagi tersangka mantan Dirut PT Garuda Indonesia, Emirsyah Satar, dalam kasus dugaan korupsi pengadaan 50 mesin pesawat di PT Garuda Indonesia.
Pemeriksaan difokuskan pada kapasitas Indra sebagai Dirut PT Mugi Rekso Abadi.
Jabatan Indra tadinya ditempati Soetikno Soedarjo yang juga merupakan tersangka dalam kasus yang sama.
Saya ini aja, terima kasih, saya apresiasi kerja profesionalismenya dari KPK, dan itu seperti tadi rekan saya sampaikan, saya menghargai dan sebagai warga negara yang baik, saya menghadiri panggilan yang ditentukan.
Sebelumnya pengusaha sekaligus cucu dari Raja Minyak Ibnu Sutowo, Maulana Indraguna Sutowo menjalani pemeriksaan KPK.
Pemeriksaan ini merupakan penjadwalan ulang terkait kasus dugaan suap pengadaan mesin Rolls Royce dan pesawat Airbus SAS PT Garuda Indonesia.
Indra Guna Sutowo menjadi saksi bagi mantan Dirut PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Indraguna merupakan Direktur Utama PT Mugi Rekso Abadi menggantikan Soetikno Soedarjo yang saat ini turut menjadi tersangka kasus dugaan suap.
Dan pesawat Airbus SAS bagi PT Garuda Indonesia.
Selain Indra Guna, KPK juga menjadwalkan pemeriksaan terhadap mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Ketua Tim Pengadaan ATR Citylink Widi Wiratmoko dan karyawan BUMN Priyatma Mahmud.
Kasus ini muncul dari dugaan suap yang diterima Emirsyah Satar senilai 1,2 juta euro atau 180 ribu dolar Amerika Serikat.
Dan barang senilai 2 juta dolar.